Nah, sekarang saya udah sampai di studionya salah satu music producer ternama tanah air.
Saya pengen ngulik sebetulnya kayak gimana sih cara dia bekerja, apa yang membuat dia nggak pernah bisa berhenti sama segala hal yang berbau musik.
Nah, ini dia Eka, apa kabar? Mbak Hanum, apa kabar?
hai apa kabar
Baik, sehat ya?
Puji Tuhan sehat.
Terima kasih loh udah menyempatkan waktunya untuk bisa bertemu sama saya hari ini.
Sama-sama, terima kasih sudah datang ke sini dan pasti tadi Mbak disambut oleh security kita.
Jadi mungkin sebagai background story, Kakak Beto ini adalah security di EGP ini.
Yes, di kantor kami.
Di kantornya Eka dan punya keahlian untuk bisa nge-produce musik juga.
Jadi, nah ini saya singkat cerita dulu nih. Awal-awal kan Abang Beto ini datang sebagai security kan. Kita membantu kita security.
Tapi lama kelamaan ketika saya.
Saya turun mau pulang mau berangkat tuh denger.
Lama-lama saya ngintip, oh ternyata dia punya kemampuan untuk produksi musik.
Ya udah, nah akhirnya satu lagu kemarin yang saya pernah post di sosial media saya.
Nah, itu lumayan bagus buat saya.
Jadi kita akan produksi, kita mungkin dia itu akan rekaman nanti di atas nih.
Ke depan. Wih, keren. Kita tungguin ya singlenya Kakak Beta.
Silakan bekerja kembali, Kakak Beto. Thank you, Bang Beto.
eka boleh gak langsung kita berbicara
Dadah Kakak Beto.
Inilah ruang tamu studio kami.
Oke, ini saya perkenalkan dulu ya.
Ini adalah istri saya.
Kita biasanya bikin musik bareng-bareng juga.
Dan istri saya juga ada kantor di sebelah sana.
Dan ini cleanser.
Dia fokus ke instrumen-instrumen tradisional.
Boleh, boleh, boleh.
Eka, penasaran sih, apa sih yang bikin seorang Eka Gustiwana tuh sebegitunya banget sama musik?
Dan banyak kan proyek-proyeknya Eka itu kan merespon sekitar ya.
Something yang tiba-tiba viral, tahu-tahu udah muncul dibikin musiknya sama Eka.
Atau misalnya kayak kemarin yang kuliner Nusantara.
Atau yang jangan mudik itu kan pesan yang sangat sarat banget sama hal-hal yang ada di sekitaran kita.
Apa sih yang bikin Eka sampai sebegitunya banget sama musik?
Karena buat saya musik tuh bahasa yang universal ya, Mbak.
Jadi kita bisa menyampaikan apa pun menggunakan musik sebenarnya.
Bahkan saya waktu itu di jalan ketemu apa instrumen apa pun, suara mobil, segala macam pun.
Saya bisa buat jadi musik gitu.
Terakhir saya remix Suara Motor.
Jadi apa pun sebenarnya di sekeliling saya itu bisa jadi inspirasi saya dalam bermusik sebenarnya.
Bicara tentang nama seorang Eka Gustiwana.
Nama Eka itu kan udah sangat diperhitungkan di dunia belantika musik Indonesia.
Bahkan sekarang udah internasional karena Weird Genius sudah sampai ke mana-mana begitu sekarang.
Apakah itu bentuk dari obsesi Eka sebagai seorang musisi?
Karena kan kalau orang jadi musisi kan, oke, gue pengen punya goals ke situ, pengen bikin ini apa segala macam.
Saya sebenarnya obsesinya adalah sebagai music producer.
Saya membuat sebuah musik dan musik itu dinyanyikan oleh orang lain.
Dan kemudian diingat oleh orang.
sebenarnya itu target saya
Jadi saya ingin menciptakan atau menelurkan banyak artis-artis baru dengan karya saya.
Dan ketika banyak orang yang berhasil dengan karya saya, menyanyikan karya saya, di situ saya merasa berhasil.
Jadi obsesi saya sebenarnya bukan ke saya harus jadi artis yang manggung terus terkenal.
Tapi saya lebih ke produksinya.
Bagaimana memproduseri seseorang yang dari bukan siapa-siapa menjadi dikenal dengan karya.
Eka, sekarang karya Eka udah diapresiasi banyak sekali orang.
Dengan cover tari, apalagi sekarang kan banyak sekali sentuhan hal yang Indonesia banget yang emang masuk ke dalam setiap produksinya seorang Eka Gustiwana.
Gimana sih rasanya bisa orang sebegitu tahu di semua penjuru karya-karyanya Eka Gustiwana dan merespon dengan cara mereka?
Ya, saya senang banget sih ketika karya saya bisa dikenal oleh banyak orang.
Karena saya memulai sebenarnya bukan dari industri musik, saya dari YouTube sebenarnya.
Saya start dengan konten YouTube macam-macam.
Tapi ternyata orang senang dengan karya saya.
Dan alasan saya juga memasukkan
Etnik karena memang saya punya kecintaan tersendiri tentang budaya sebetulnya.
Visi saya ke depan, semua orang yang dengerin musik itu ketika mendengar musik tradisional Indonesia, dia tahu itu instrumen apa.
Makanya fungsinya saya selalu masukin instrumen-instrumen dari beberapa kota.
Karena supaya orang terbuka, oh ini ada instrumen ini loh dari kota ini.
Dari Sumatera bagus nih, dari NTT bagus sasando.
Terus ini dari Bali, dari Kalimantan, Papua, dan lain-lain.
di sini ada banyak instrumen tradisional
Satunya Sasando dari NTT dan beberapa suling.
Kakak Ganzer akan main. Siap.
Reggie. Wah, indah banget.
Akhirnya saya diundang masuk ke dalam studio mini milik Eka Gustiwana.
Di ruangan inilah Eka berhasil menciptakan banyak karya musik.
Salah satunya dengan hanya mengandalkan software pada laptop miliknya.
Oke, nah sekarang kita udah ada di studionya Eka.
Eka, yang saya mau tanyain.
Di prinsip pekerjaan seorang Eka Gustiwana, mana yang duluan?
Tentu saya mengutamakan software sih.
Biasanya kan kalau orang yang kerjaannya sama audio works tuh banyak monitor, Banyak alat. Banyak alat.
Itu preferensi masing-masing musisi sih.
Dan saya harus bisa bikin musik dengan laptop itu sebenarnya, Mbak.
Karena kan studio saya sebenarnya laptop ini.
Jadi di rumah pun saya buka laptop, ya itu jadi studio saya.
Oh, jadi di mana pun bisa jadi studio asal selama ada si laptop ini.
Eka, boleh dijelasin nggak nih satu-satu dari semuanya terlihat seperti keyboard, namun pasti peruntukan.
Beda. Oke.
Dia akan mengontrol si soft ini.
Misalnya saya buka piano, ya udah.
Kita bisa bertarung drum.
Tapi kalau pakai drum asli nggak bisa.
Tapi itulah keistimewaannya Eka Gustiwana.
Jadi kayak semua alat musik itu segini karena ini nih.
Sekarang tuh hampir semua kali orang pakai sosin kali sekarang.
Karena kita bisa masuk-masukin library.
Misalnya drummer basisnya nggak datang, ya udah kita yang main.
Jadi si Native Instrument ini menjadi main key dari pekerjaannya seorang Eka Gustiwana.
Banget, bahkan gamelan juga kita bisa loading.
oke eka karena tadi kita udah nyobain semuanya
Gimana kalau misalnya sekarang kita bikin challenge.
Kita bikin apa dulu?
Merespon keadaan zaman sekarang.
Kan kalau Eka udah bikin kemarin apa?
Jangan mudik ya.
Oh iya, benar-benar.
Terus apa tentang kuliner Nusantara juga.
Ada ide, teman-teman?
Kasih satu kalimat deh.
Kasih satu kalimat.
Rindu sama kampung halaman.
Rindu kampung halaman.
Jawa Bali lah ya. Oh.
Gelombang mudik itu kan banyaknya kan ke Jawa Barat, Jawa Tengah.
Saya dan Eka memulai proses kreatif pembuatan lagu ini.
Saya kebagian untuk menulis liriknya.
Dan Eka membuat musiknya.
Dalam waktu 15 menit saja.
Sepenggal lagu bertajuk Peluk Jauh akhirnya tercipta.
rindukan peluk jauh peluk jauh aku
Rindukan peluk jauh untuk yang ada di sana.
Kampung yang selalu kurindukan, peluk jauh.
Thank you, semoga menginspirasi.
Ya, siapa pun yang mau datang ke sini silakan kabarin aja, kita bikin musik bareng seru-seruan.
Karena sini sebenarnya lebih ke EGP Production, kantor kami ini lebih ke komunitas.
Jadi kalau misalnya bisa datang ke sini, kontak-kontak aja via DM, kita akan bikin workshop atau komunitas kecil-kecilan.
Jadi kita bisa belajar sama-sama.
Semakin kita banyak berbagi, semakin kita makin pintar, sebenarnya itu prinsipnya.
Siapa pun yang minta bantuan ngajarin, saya pasti ngajarin karena dulu saya ngerasain susahnya untuk nyari ilmu.
Tapi semakin saya berbagi ilmu, justru semakin besar ilmu yang saya dapatkan.
Kalau begitu segini dulu.
Sampai di sini dulu segmen Tech Figure kali ini.
Semoga Anda bisa memetik banyak sekali manfaat dari sosok Eka Gustiwana.
Saya Aziza Hanum, sampai jumpa di Tech Figure berikutnya.